Saya pergi kerja dulu ya.
Kamu jangan ke mana-mana, di sini aja.
Biar Mas Tresno temenin ya. Mas.
Gak apa-apa kok. Kayaknya sih aku pengen keliling-keliling deh.
Soalnya aku pengen cari tahu.
Mungkin aja pas aku jalan.
Aku bisa ingat sesuatu.
Dan lagi pula kalau misalkan aku di sini.
Nanti Mas Trisno pingsan lagi gimana?
Sepertinya keadaan dia sudah kembali normal.
Lain kali saya nggak mau ya terjadi seperti ini lagi.
Kalau ada orang yang menjenguk istri saya,
Baik, Pak Raja, saya permisi dulu.
Aku gak bisa menjaga kamu dengan baik.
Aku janji.
Aku janji gak akan ada yang nyakitin kamu lagi.
Maaf, saya benar-benar nggak sengaja. Saya.
saya nggak ada maksud mau kurang ajar sama kamu
Akhir-akhir ini aku suka banget menghilang.
Saya juga nggak tahu.
Tapi kita tunggu kabar dari Tante Vera aja ya.
Mungkin aja dia tahu sesuatu.
Jari kamu bergerak.
Kamu dengerin aku bicara.
Datang. Lah, lah, lah, lah. Mas, kenapa sih? Kok mukanya lesu banget?
Bahwa Ayu itu bukan manusia seutuhnya.
Dia tuh belum normal jadi manusia.
Tak kasih tahu artinya. Nah.
Nanti kalau deket-deket.
Kamu tuh nanti bisa jatuh cintrong sama dia.
Ngerti aja cinta apaan.
Tak kasih tahu.
Ya, gue juga tau lah.
Masa iya gue bisa sembarangan jatuh cinta sama cewek?
Cewek sembarangan juga.
Ya masa iya gua nggak khawatir sih dia ngilang itu aja?
Ya.
aku pun gak usah ngobrol
Nggak.
nggak gitu maksudnya
aku harus ngomongin dia
Bim, tadi kan.
Aku tuh buru-buru karena.
Tiba-tiba badan aku menghilang.
Jadi aku panik banget.
Terus aku lupa tadi mau ngapain.
Tadi Tante Vera mau ngomong apa ya?
Saya juga lupa lagi.
Tapi tenang, saya yakin nanti pasti Tante Vera kabarin kalau ada kabar bagus.
Ya wis, terus aja aku dikacangin.
Yang manusia itu aku di sini yang nyata.
Masa sih yang diajak ngomong yang halus-halus gak kelihatan kayak gitu?
Udah belum ngomongnya?
Ya wes, kalau masih lama tak pergi aja.
Pelan-pelan eh.
Ambekan banget, udah tua juga.
Ayu, saya pergi kerja dulu ya.
Kamu jangan ke mana-mana, di sini aja biar Mas Tresno temenin ya.
Kayaknya sih aku pengen keliling-keliling deh.
Soalnya aku pengen cari tahu, mungkin aja pas aku jalan.
Aku bisa ingat sesuatu.
Dan lagi pula kalau misalkan aku di sini.
Ayunya di mana ya? Kok aku merinding sih?
Telat merinding lo.
Dicabut baru merinding.
Udah pergi toh?
Ke mana perginya, Mas?
Sih sama kamu?
Kamu tuh sadar gak sih?
Kamu sudah merusak alat penopang kehidupan Putri.
Ya, aku gak sengaja, Mi.
tapi raja langsung marah sama aku

Aku. Chelsea.

Kamu itu hampir menghilangkan nyawa istrinya.

Pantes aja tadi Putri mendadak hilang pas lagi bicara sama aku.
Oh, tapi kalau begitu.
Kalau badannya yang koma mengalami masalah.
Putri akan celaka.
Chelsea, kamu denger ya.
Mami harus kasih tahu Raja.
Karena raja itu harus tahu bagaimana solusi untuk menyembuhkan istrinya.
mami udah tau ya
Udah tahu ya.
Kalau yang gangguin Bima itu si putri istrinya raja.
Mami udah tahu.
Kamu juga udah tahu kan?
Tapi kamu tidak mau kasih tahu Raja.
Kasih aku kesempatan buat ngedeketin Raja.
Nanti kalau misalnya emang istrinya sadar lagi.
Aku gak bakal deketin Raja lagi.
Mami gak mau ya.
Mabok cinta itu gak masalah.
Tapi gak sama suami orang.
Kamu tuh sadar gak sih?
Kamu sudah merusak keluarga orang.
Iya, tapi kan istrinya juga lagi koma.
Gak ada yang tahu istrinya kapan sadar.
Aku tuh suka banget sama Raja.
Itu bukannya om-om yang waktu itu ya?
Pak, saya mau ketemu sama Pak Raja.
Tunggu sebentar ya.
Bawaannya banyak banget.
Aku bantuin ah.
Kok perasaan tadi berat?
Sekarang kok jadi enteng?
Kok aku jadi merinding gini ya?
Ada sesuatu di dekat aku nih.
Tapi apaan ya?
Kayaknya cuma perasaan saya aja.
aku kan pengen ketemu sama raja
Handphone aku gerak sendiri.
Sepertinya ada sesuatu di taksi ini.
Tapi aku kan malu kalau kasih tahu ke sopir taksi.
Akhirnya nanti bisa ketemu sama Raja.
Om kenapa sih, Om?
Takut banget sih, Om?
Karena handphonenya gerak, tadi tuh mau jatuh.
Aduh, mending aku baca-baca doa aja deh.
Supaya sesuatu itu nggak gangguin aku.
Kenalkan saya Vera.
Pasti Mami mau bilang deh sama Raja.
Soal Putri yang jadi Ayu.